Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Cuma ada satu cara, Ki.
Gue harus bisa nemuin Mel dan ngomong dari hati ke hati sama dia.
Lo yakin mau ketemu sama Mel?
Gak ada pilihan lain.
Gue gak mau ibu sedih terus karena gue tahu ibu cinta sama Om Raymond.
Ibu takut kalau sampai gue gak bisa nerima.
Putri, Put, gue tau kalau bisa denger suara gue.
Putri, please keluar sebentar ya, gue harus ngomong sama lo.
Karena hati aku gak bisa dipaksa, Bu. Perasaan aku gak bisa dipaksa.
Justru itu yang buat hidup Putri menderita, Pangeran.
Karena kamu merasa pilihan kamu benar. Tapi di lain sisi,
Putri yang disalahkan.
Putri yang dituduh udah menyebabkan kamu memilih jalan itu.
Perempuan yang lagi deket sama bokap gue itu ibunya cewek asongan.
Oke juga idenya Tasya.
Gue bisa manfaatin situasi ini buat neken cewek asongan supaya dia jauhin my prince.
Dan gue baru mau relain nyokapnya bisa deket sama daddy gue.
Lo kenapa, Tak?
Gue tau semuanya, Ran.
Semua soal apaan?
Masalah Om Raymond.
Lo tau apa?
Om Raymond kenapa?
Lo yang sabar ya, Ran.
Sebenarnya bokap lo tuh lagi pusing banget, Ran.
Soalnya bisnis bokap lo itu lagi diambang kehancuran.
Karena semua pemilik perusahaan itu udah di warning sama Om Raymond.
Buat ngebantuin bisnis bokap lo lagi, Ren.
Lu gak usah emosi ya sama Om Raymond.
Gue takutnya, Ran.
Imbasnya itu ke bisnis bokap lu.
Yang ada ntar bisnis bokap itu jadi bangkrut, Ren.
Pangeran. Untung aja gue.
Sarapan tadi. Mereka lagi ngebahas soal warning.
Om Raymond tentang Om.
Alex. Jadi gue gak perlu.

Lo yakin gak mau ngomong ke nyokap?
Lo.
Biar lo gak jadi pindah ke Surabaya.
Ibu gak akan mau dengerin apa pun alasan gue.
Karena ibu udah terlanjur kecewa.
Sama kejadian makan siang waktu itu.
Emangnya bener-bener gak ada jalan lain?
Kita berhenti dulu depan ya.
Cuma ada satu cara, Ki.
Dan ngomong dari hati ke hati sama dia.
Mau ketemu sama Mel.
Gak ada pilihan lain.
Gue gak mau ibu sedih terus.
Karena gue tahu ibu cinta sama Om Raymond.
Kenapa lo bisa yakin banget?
Dari awal nyokap gue selalu.
Nanyain gue.
Laki-laki yang bisa aja.
Posisi bokap gue.
Karena semenjak bokap gue meninggal.
Nyokap gue itu selalu nutup hatinya.
Buat coba buka hatinya.
Waktu itu lo udah tahu.
Tahu.
Laki-laki yang deket sama nyokap lo itu sebenarnya Om Raymond.
Oke, setelah lo tahu.
Untuk menerima Om Raymond.
Buat jadi pengganti bokap lo.
Gue mau ibu gue bahagia, Ki.
Karena gue tahu.
Buka hatinya buat laki-laki yang baru.
Gue ngerti perasaan lo sekarang.
Bu.
Gue sekarang mau telepon Mel.
Lo punya kan nomor dia?
lo punyakan nomor dia
kan akan inisiatif
God, gue tuh lagi mikir.
Kosongan. Kurang kerjaan banget gue nyimpen nomor dia.
Sumpah mati gue kaget banget.
Lo tau gak sih siapa yang nelfon gue?
Yes, exactly. Tadi yang nelfon gue cewek asongan.
Ya gue shock lah, kan gue belum ada persiapan mau ngomong apa ke cewek asongan.
Ya well, to the point aja, langsung ajak dia ketemuan.
Emang kenapa harus elegan?
Ya biar dia sungkan sama lo, Mel. Biar dia mau ngelepasin pangeran.
Please, lo harus lebih cerdas daripada dia.
So, what are you waiting for? Telepon balik lah, kok lo diem aja?
Bener juga sih, tumben lo pinter, Van.
Kalau gitu gue nunggu cewek asongan nelfon gue balik aja kali ya?
Ya, pokoknya nanti kalau dia udah telepon balik, lo langsung to the point minta ketemuan.
Lo yakin, Ran, mau nemuin Om Raymond?
Lo gak takut apa kalau lihat bokap lo susah terus-terusan ditekan sama Om Raymond?
Supaya dia stop neken semua orang.
Ran, apa rencana lo ini gak terlalu bahaya?
Kita semua kan tahu gimana karakternya Om Raymond.
Kita nih cuman gak mau aja kalau lu sampai kena.
Berhenti sekarang, Ta.

Udah deh, gak usah macem-macem.
Deh.
Baru aja gue sebut nama gue.
Udah dimatiin teleponnya.
Lo kan tau sendiri konsekuensinya kalau ngomong sama dia.
Lo gak usah percaya sama omongan Mel.
Dia tuh licik.
Gue gak mau lo makin menderita gara-gara Mel.